Hingga saat ini Kementerian Dalam Negeri belum mengeluarkan perizinan untuk organisasi masyarakat Front Pembela Islam atau FPI.
Menurut Wakil Presiden Yusuf Kala, pemerintah tidak bisa melakukan diskriminasi.
Front Pembela Islam belum menyerahkan dokumen pengajuan kembali perpanjangan surat keterangan terdaftar sebagai organisasi masyarakat.
Mendagri Cahyokumolo mengatakan ormas yang mengajukan perpanjangan surat keterangan lewat pihaknya akan diteliti rekam jejaknya oleh Dirjen Politik dan Pemerintahan Umum.
Saat ini ada sekitar 400 ribu ormas di Indonesia.
Rekam jejak ormas akan ditelisik apakah memenuhi syarat khususnya terkait ADART dan apakah sejalan dengan ideologi negara yakni Pancasila atau tidak.
Proses ini menjadi keharusan bagi setiap ormas, baik yang baru mendaftar atau yang melakukan perpanjangan izin.
Ini masalah politik negara yang harus ditaati oleh setiap ormas yang mempunyai hak untuk berormas, berhimpun, berpartai yang dilindungi oleh undang-undang.
Tetapi aturan-aturan kenegaraan itu harus diikuti dengan baik.
Pak Jokowi kan memberikan warning saja bahwa ini yang menyangkut ideologi negara itu sudah final dan sudah mengikat seluruh ormas yang ada.
Silakan ormas, mau ormas keagamaan, mau ormas sifatnya sosial.
Mau ormas apa pun juga harus menerima ideologi negara secara konsisten.
Sementara itu, Wakil Presiden Jusuf Kalla angkat bicara ihwal polemik perpanjangan izin organisasi masyarakat FPI.
Menurut JK, proses perpanjangan izin ormas harus sesuai aturan.
Jika tidak, maka izin tersebut tidak dapat diberikan.
Jusuf Kalla menegaskan bahwa seluruh ormas di Indonesia memiliki kesempatan yang sama untuk mendapatkan izin dari pemerintah.
Jika mentaati seluruh persyaratan yang berlaku di Indonesia.
FPI atau ormas apa saja di Indonesia ini kan negara demokrasi.
Kita tidak bisa diskriminasi.
Kalau FPI itu memenuhi syarat, 10 syarat, boleh.
Tidak memenuhi, ya tidak boleh.
Di lain sisi, juru bicara DPP FPI Slamet Ma'arif menanggapi pernyataan Presiden Joko Widodo yang menyebut surat keterangan terdaftar FPI.
Kemungkinan tak diperpanjang bila ormas tersebut mengancam ideologi negara.
Menurut Slamet Ma'arif seperti dikutip cnnindonesia.com, Jokowi tak mendapatkan informasi.
Lengkap yang akurat tentang FPI. Bahkan ia menyebut pemerintah Jokowi zalim. Slamet menambahkan, kebebasan berserikat dan berkumpul dijamin secara jelas dalam konstitusi.
Sebaiknya Jokowi membaca dan melihat kembali putusan MK terkait pendaftaran ormas yang menyebut pendaftaran bersifat sukarela.
Sebelumnya, Presiden Jokowi dalam sebuah wawancara yang dilansir dari Associated Press pada Jumat kemarin mengatakan.
ada kemungkinan jika jokowi menangkap ormas yang menyebut pendaftaran bersifat sukarela
ia akan melarang fpi
Jokowi menyebut dirinya tidak akan berkompromi dengan ideologi yang membahayakan negara.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Agar tidak menjadi polemik berkepanjangan,
Langsung saja saya akan ajukan pertanyaan-pertanyaan untuk mengkonfirmasi ya.
Tentang polemik tarik ulur izin Front Pembela Islam atau FPI.
Sudah ada narasumber saya yang hadir di studio.
Bang Sugito Atmo Prawiro, Ketua Bantuan Hukum FPI.
Terima kasih, Bang.
Waalaikumsalam Bang Sugito sudah hadir malam ini.
Selamat malam, Bang.
Dari Direktur Eksekutif Lingkar Madani.
Dan juga kita sudah terhubung dengan Pak Sudarmo ya.
Dirjen Politik Pemerintahan Umum Kemendagri.
Yang saat ini memang tidak bisa bergabung di studio.
Dan bergabung melalui sambungan telepon.
Selamat malam Pak Sudarmo.
Oke, Pak Sudarmo.
Saya ingin konfirmasi dan klarifikasi dulu.
Bahwa kemudian informasi yang beredar soal perpanjangan izin.
Ormas FPI ini atau Front Pembela Islam ini.
Menolak atau bagaimana kemudian, Bang?
Kabar ini dikonfirmasi atau diklarifikasi?
Nggak ada begini.
Kementerian Dalam Negeri.
Tidak pernah menolak.
Terhadap semua ormas yang ingin mendapatkan SKT.
Surat keterangan terdaftar.
Nggak ada itu.
Penolakan juga tidak ada.
Tetapi yang jelas bahwa ormas.
Setiap ormas yang ingin mengajukan perpanjangan.
Atau untuk mendapatkan SKKT yang baru.
Kan harus memenuhi persyaratan-persyaratan.
Persyaratan administrasi yang sudah ditetapkan di PP.
kemudian juga di pemendagri lima puluh tujuh dua ribu tujuh belas
57 2017. Itu ada.
20 persyaratan yang harus dipenuhi oleh ormas.
Dalam rangka untuk mendapatkan SKT.
Salah satu ormas ini.
Salah satu ormas ini adalah FPI yang sedang mengajukan ke kita.
Untuk memperpanjang SKT-nya.
SKT-nya FPI kan sudah habis pada tanggal 20.
Juni kemarin ya.
Maka mereka kan harus mengajukan ulang.
Di antara persyaratan-persyaratan itu.
Memang masih ada yang.
Ada 6 persyaratan yang kita verifikasi ini.
Belum dilengkapi oleh FPI.
Tidak ada penolakan.
Tetapi karena persyaratannya yang belum dilengkapi gitu loh.
Pak Sudarmo kan.
Koreksi kalau salah.
FPI ini sudah ada sejak 98 ya?
Kemudian ini kan izinnya.
Tidak pernah dipersoalkan.
Karena mungkin memang di.
Perpanjangan izin sebelumnya ini.
Tidak ada masalah.
Kenapa kemudian sekarang?
Ada persoalan ini dan.
Ada unsur politis di dalamnya.
Ya itu siapa yang ngembuskan?
Kalau ada unsur politisnya.
Persyaratan administrasi yang belum lengkap.
Ya semua ini kan karena.
Tidak ada sama sekali unsur politis.
Tidak ada sama sekali unsur penolakan.
Tidak ada unsur.
Diskriminasi terhadap semua ormas yang
Ingin mendapatkan SKT.
Bahwa kita memberikan SKT.
Kepada semua ormas.
Ormas yang kita tangani ini bukan hanya FPI.
Nah, itu kan tiap hari selalu ada yang minta perpanjangan.
Maka kita berlakukan sama.
Tidak ada kita.
Tapi kita berlakukan sama.
Sudah kita dengar, Bang, dari.
Pak Sudarmo bahwa kemudian.
Tidak ada unsur diskriminasi.
Diskriminasi di situ, tidak ada unsur politis.
Hanya soal persyaratan saja.
Kalau boleh tahu persyaratan apa sih yang belum selesai?
Saya sudah komunikasi dengan.
Hampir semuanya sudah terpenuhi.
Hanya satu yang perlu dilengkapi, yaitu.
Rekomendasi Kementerian Agama.
Saya akan meluruskan bahwa.
Menurut pendapat kami dari FPI.
Karena sebelumnya juga ada statement dari.
Kementerian Dalam Negeri.
Walaupun lengkap syaratnya.
Belum tentu SKT dari FPI itu akan dikeluarkan. Itu yang
Yang kedua, sekarang lagi di.
Diarahkan atau dikondisikan atau.
Dipublikasikan secara masif bahwa.
Seakan-akan FPI bertentangan dengan.
Ideologi Pancasila atau ideologi kebangsaan.
Kalau memang itu terjadi, yang mana yang
Bertentangan selama ini yang dilakukan oleh FPI.
Yang tidak sesuai dengan ideologi kebangsaan.
Opini ini sengaja.
Suka atau tidak suka sudah terkondisikan semacam itu.
Ini kan kalau mengenai masalah ormas yang mendaftarkan ribuan.
Kenapa waktu belum habis pun FPI sudah dihembuskan?
Bahwa FPI akan habis tanggal 20 Juni.
Jadi ada berbagai macam komponen yang kontra.
Yang membuat statement bahwa sebaiknya tidak diperpanjang.
Saya pikir begini.
Kalau kita mau jujur terhadap proses yang ada sekarang ini.
Selama ini tidak pernah ada masalah.
Selama ini tidak ada pernah masalah.
Ini kan karena posisi FPI yang boleh dikatakan.
Oposisi terhadap pemerintahan yang ada sekarang ini.
Baik dalam, iyalah, baik pilgub maupun pilpres.
Kalau kita mau jujur, kalau misalnya.
Ini kan sekarang sudah terjadi bahwa yang pilpres yang menang Pak Jokowi.
Kalau yang misalnya yang menang Pak Prabowo.
Kan pasti nggak ada masalah.
Pasti akan lancar-lancar.
Saya hanya mau mengatakan.
Kalau misalnya presidennya belum tentu dia bisa lancar.
Nggak mungkin tidak politis.
Pak Sudarmo, gimana Pak?
Karena kalaupun administrasinya selesai ini juga belum tentu.
Gimana pemerintah menjawab?
Jadi jangan berasumsi yang tidak didukung dengan fakta.
Dengan bukti Pak Sugito, ya.
Bahwa persyaratan-persyaratan yang diajukan ke kantor saya.
Ini masih ada 6 persyaratan yang belum dilengkapi.
Ada 6 ya Pak, bukan satu berarti?
Bukan, ada enam yang belum dilengkapi.
Jadi kalau persyaratan ini semua kan kita berlakukan pada seluruh ormas.
Bukan hanya FPI saja.
Sekali lagi, jangan berasumsi yang tidak didukung dengan fakta.
Siapa pun itu presidennya yang terpilih.
Kami bekerja tetap berdasarkan undang-undang.
Kita tidak keluar dari itu.
Jadi kita tetap menetapkan untuk memberikan perpanjangan.
Atau memberikan SKT kepada ormas yang baru.
Ini mendasari peraturan perundang-undangan yang ada.
Kita nggak mau keluar dari itu.
Pak Sudarmo, saya juga ingin penasaran 6 izin itu apa saja?
Ya, satu yang mereka pahami.
Ini ada 6.
Surat permohonan yang diajukan kepada kita.
Itu kan belum diberi nomor.
Ya, penomoran belum ada.
Kalau pengajuan nggak pakai nomor.
Ya kan tentunya kita evaluasi dong.
Oke, itu satu Pak ya, penomoran surat.
Anggaran dasar dan anggaran rumah tangganya.
Yang diajukan kepada kita.
Itu menurut kita di dalam verifikasi.
Belum sah. Kenapa?
Karena tidak ditandatangani sama pengurus-pengurusnya.
Yang ketiga apa, Pak Darmo?
Yang ketiga ada surat pernyataan kesanggupan untuk melaporkan kegiatan bermeterai.
Itu pun juga belum dilengkapi.
Surat pernyataan menyatakan bahwa nama lambang bendera simbol atribut.
Ini harus ada pernyataan.
Bahwa itu memang milik mereka.
Itu juga belum.
Dan yang keenam.
Ini adalah rekomendasi dari Kementerian Agama.
Ini yang belum dilengkapi sama FPI.
Jadi memang ini persyaratan-persyaratan administrasi saja ya Pak Darul?
Persyaratan administrasi.
Jangan kayak gini kemudian diasumsikan ya.
Diasumsikan ini masalah politik.
Masa bukti nggak ada kaitannya dengan itu.
Kalau soal opini publik.
Itu masalah administrasi gitu.
Kalau kemudian juga ada opini publik yang juga didalami tentang sepak terjang FPI ini juga menjadi pertimbangan ya Pak?
Ya, kan kadang-kadang juga kita lihat masukan-masukan dari masyarakat, ya kan.
Tapi sejauh mana masukan-masukan itu.
Kan itu hanya.
Kita bahas saja dengan tim yang masuk di dalam.
Apa namanya, penertiban dan pembinaan masalah ormas.
Itu kan ada mekanisme yang harus kita lakukan.
Seberapa jauh kemasukan masukan dari masyarakat itu.
Kan ini yang harus kita perhatikan.
Boleh tanya Pak Sudarmo.
Boleh tanya.
Silakan Bang Rey.
Ini tenggat waktunya sampai kapan, Pak?
Dari tanggal 20 sampai kapan?
Tingkat waktunya terserah Bang Rid.
Bicara dari FPI sendiri.
Jadi misalnya dalam satu tahun asumsi misalnya tidak dipenuhi enam persyaratan itu.
Status FPI nya bagaimana?
Legal apa tidak legal?
Kan hanya ada bedanya.
Itu kan mungkin Pak Sugita juga tahu kalau ada putusan MK.
Bahwa ormas itu bisa terdaftar dan tidak terdaftar.
Bedanya hanya pada pelayanan saja.
Nah, ormas yang mendapatkan surat keterangan terdaftar atau ada badan izin.
Maka mereka mendapat pelayanan dari masyarakat.
Nah, yang tidak mau mendaftar ya mereka tidak mendapatkan pelayanan dari masyarakat.
Pelayanan dari masyarakat itu seperti kerjasama kegiatan.
Kemudian bantuan sosial yang diberikan kepada ormas yang bersangkutan.
Dan kegiatan-kegiatan yang lain seperti.
Penghargaan dari pemerintah terhadap ormas yang
Mereka memiliki kinerja baik selama setahun.
Itu kan dalam rangka untuk pembinaan-pembinaan terhadap ormas yang ada.
Jadi masalah waktu, ya kalau misalnya.
Mungkin FPI bisa melengkapi segera, ya kita coba proses kan.
Kalau misalnya mereka, oke lah nanti saja bulan depan.
Atau mungkin tahun depan juga nggak ada masalah.
Pak Darmo ya, kalau kemudian memang murni soal administrasi yang.
Memang belum bisa dilengkapi tanpa ada embel-embel politis begitu yang beredar di publik. Gimana?
Kalau menurut saya sependapat dengan apa yang disampaikan oleh Pak Darmo.
Tapi kan ada statement lain yang mensupport seakan akan FPI bermasalah itu saja.
Ya, apa namanya, Pak Jokowi mengatakan bahwa.
Kalau misalnya FPI diketahui bertentangan dengan ideologi kebangsaan.
Maka tidak akan diperpanjang.
Padahal berdasarkan putusan MK nomor 82 PUU 11 tahun 2013.
Itu kalau mengenai masalah ormas, itu kan tidak ada kewajiban harus didaftarkan.
Karena kalau misalnya tidak didaftarkan juga nggak ada masalah.
Selama menjalankan organisasinya tidak bertentangan dengan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 45.
Cuma tidak mendapatkan pelayanan kerjasama dengan pemerintah itu aja.
Oke, tapi artinya berarti selama ini FPI berada di koridor yang.

Diasumsikan seperti yang tadi disampaikan begitu ya?
FPI selalu mencoba untuk taat hukum sesuai dengan konstitusi yang ada.
Makanya walaupun ini sifatnya administratif, kita mencoba untuk melengkapi.
Kalau misalnya kita tidak peduli juga nggak ada masalah, tapi kan kita taat hukum.
jadi kita mencoba untuk melengkapi
Oke, oke. Oke, saya ke Bang Rey.
Bang Rey, bagaimana kemudian kita bisa memahami bahwa ketentuan atau syarat administratif yang belum lengkap ini.
Justru digiring bersama aspek aspek.
Aspek unsur politis begitu untuk pemberian izin FPI.
Tapi dijawabnya nanti Bang, kita akan break dulu.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.
Kita kembali ke diskusi kita malam ini.
Kalau tadi kita sudah mendengarkan pernyataan dari Bang Sugito dan juga Pak Sudarmo.
Bahwa kemudian persoalan izin ini yang ditengarai masih tarik ulur begitu.
Hanya persoalan administrasi saja, tidak ada unsur unsur lain.
Bang Rey, bagaimana kita memahami bahwa kemudian ini hanya soal aturan, izin administratif yang harus dilengkapi.
Tapi kemudian dipahami bahwa ada unsur unsur politis di dalamnya karena berseberangan dengan pilihan dalam pilpres kemarin.
Alat ujinya sebenarnya sederhana menurut saya.
Coba enam persyaratan itu dilengkapi. Nah, kalau masih ada blak bluk blak bluk ya tentu saja jadi pertanyaan publik.
Tapi kan tadi Bang Sugito bilang ini tidak juga akan menjamin kalau enam syarat itu.
Tapi itu kan masih asumsi ya.
Nah, makanya kan kalau ini dipenuhi ya tiga enam persyaratan yang tadi, termasuk menurut saya itu agak sulit itu adalah soal rekomendasi dari Departemen Keagamaan, Departemen Agama.
Kalau mungkin yang 1, 2, 3, 4, 5 itu terserah FPI sendiri.
Misalnya surat pernyataan.
Ya, surat pernyataan untuk mengakui ideologi Pancasila misalnya.
Itu sih terserah FPI kan.
Tapi kalau dari rekomendasi departemen kami itu kan dari luar.
Apakah secepatnya akan diberikan atau bagaimana dan sebagainya.
Menurut saya untuk melacak apakah kemungkinan sebetulnya ada tensi politik tidak memberikan atau tidak mempercepat perizinan terdaftar kembali kepada P itu.
Sebetulnya bisa dilacak dari soal apakah misalnya Kementerian Agama.
Merespon dengan cepat, lambat, atau sesuai dengan yang semestinya atau tidak.
Itu udah bisa kelacak tuh.
Nah, apakah misalnya begitu dimasukkan surat permohonan untuk rekomendasi itu.
Misalnya ada batas waktu, tenggat waktu, ya, berapa minggu Departemen Agama harus menjawab dan seterusnya.
Tapi diperlama, diperlama, diperlama, ya tentu saja muncul kecurigaan memang ada semacam skenario untuk memperlambat apa namanya perizinan apa identitas.
Tidak terdaftarnya FPI di dalam kementerian gitu.
Nah, itu satu.
Tapi kalau sampai misalnya lima di luar yang keenam ya, ini juga tidak dipenuhi oleh FPI.
Ya kita akan mengatakan memang FPI mungkin menginginkan satu posisi sebagai organisasi yang tidak terdaftar di Departemen Dalam Negeri.
Bisa saja begitu.
Mungkin selama 5 tahun ke depan mereka akan melakukannya dan dia menjadi ormas biasa saja.
Tapi tidak terdaftar di Departemen Agama, sorry, di dalam negeri.
Toh pada saat yang bersamaan.
Fpi kan sebetulnya tidak terlalu mengapresiasi pemerintahan yang sekarang.
Oleh karena itu sebetulnya kebutuhan mereka untuk tersangkut paut dengan pemerintah juga nggak terlalu banyak.
Kecuali misalnya ya mereka ikut terlibat dalam program yang dilakukan oleh pemerintah.
Macam macam dan seterusnya itu penting, apa namanya, skt.
Tapi kan kalau tidak terlalu penting, tidak ada sangkut pautnya.
Apalagi seperti sekarang misalnya FPI seolah olah memposisikan diri mereka adalah sebagai oposisi terhadap pemerintah.
Mungkin juga bagi fpi nggak terlalu penting penting amat.
Berarti itu bukan semata mata penilaian subjektif begitu?
Makanya, jadi pertanyaan kita kenapa ini, kalau dilihat 5 dari 6 itu kan sebenarnya bukan persoalan rumit.
Bisa dilakukan 2-3 hari itu terpenuhi kan karena administrasi biasa.
administrasi biasa ya
Ada tangan dari pengurus ya kan soal ADART.
Adart nya udah jelas, udah pasti tinggal tanda tangan kan.
Nah, ini pertanyaannya sebetulnya adalah apakah FPI memang tidak mau memenuhinya?
Karena merasa tidak terlalu penting juga terdaftar di.
Pemerintahan yang sekarang.
Bisa aja pemerintahan berikutnya akan didaftarkan ulang dan seterusnya.
Toh sebagai organisasi mereka tetap bisa boleh melakukan aktivitas apa pun gitu.
Ini kan dari 20 Juni kan sebenarnya masanya sudah selesai.
Ini sudah Juli. Mungkin begini,
Saya tadi tanya tuh Pak Darmo karena begini.
Di publik ini kan beredar istilah legal dan tidak legal.
Ada sebetulnya saya baca juga kalau nggak silap saya.
Saya mengkoreksi itu.
Menteri Dalam Negeri mengatakan kalau kemudian tidak terdaftar.
Ya itu.
Oh, harus enggak.
Ini yang harus diluruskan.
inspektif ini yang harus diluruskan ya
Terdaftar nggak terdaftar itu tidak berimplikasi kepada legal dan tidak legal.
Itu yang harus clear dulu ya. Kalau kemudian izinnya ini tidak terdaftar.
Ini bukan berarti FPI adalah organisasi ilegal.
Ilegal gitu.
Satu organisasi itu dinyatakan ilegal hanya oleh pengadilan.
Ada keputusan hukum.
Berada di posisi yang sekarang ini bagaimana menjawabnya?
Tantangannya ya itu tadi, kalau terdaftar artinya memang ada kontribusi dan juga feedback dari pemerintah.
Begitu terhadap ormas, apresiasi.
Tapi kalau enggak ya hanya sebagai ormas biasa saja, berani menjawab tantangan tantangan yang tadi.
Kalau mengenai masalah kelengkapan administrasi, saya akan komunikasi dengan sekretariat yang mengurus.
Saya kira itu bukan hal yang susah atau sulit.
Pasti nanti.
Akan dilengkapi, nggak ada masalah.
Justru nanti masalah rekomendasi Kementerian Agama yang penting karena itu sudah cukup lama.
Sebelum masa berakhir kita sudah mengajukan itu.
Terakhir komunikasi yang disampaikan ke pengurus atau.
Saya 2 hari yang lalu berkomunikasi.
Makanya saya kaget ketika apa namanya saya tanyakan bagaimana kelengkapannya.
Informasi yang kami dapatkan masih menyangkut mengenai masalah rekomendasi Kementerian Agama.
Kalau yang itu masa baru saya dengar, kalau memang itu benar adanya nanti saya komunikasi dengan bagian sekretariatan yang mengurus untuk melengkapi.
Jadi persoalan yang soal.
Mendukung Pancasila sebagai ideologi itu tidak ada masalah di situ.
Setahu saya tidak ada masalah karena selama ini juga tidak ada masalah.
Kalau misalnya pada waktu itu ada masalah kan tentunya nggak bisa.
Tapi memang ada yang agak sensitif memang dari idiom yang selama ini dikembangkan oleh FPI.
Yang mungkin bisa jadi itu jadi bahan perdebatan di publik.
Soal kejelasan ideologi mereka terhadap Pancasila.
Yang istilah mereka itu NKRI bersyariah.

Mungkin itu yang perlu dipertegas, diperjelas oleh.

NKRI bersyariah misalnya bukanlah menentang ideologi Pancasila.
Bukan keluar dari Pancasila.
Kecuali mereka punya penafsiran yang lain.
Oke, itu yang kita pahami bahwa kemudian tidak hanya ideologi Pancasila saja, ada embel-embel bersyariah di belakangnya.
Pak Darmo gimana Pak menjawab ini Pak?
Apakah benar ada subjektivitas juga yang harus dipertimbangkan begitu dari terkait izin pemberian izin ini?
Nggak ada, kita nggak ada nilai subjektif ya.
Tetapi yang jelas seperti tadi saya sampaikan.
Kita mendasari saja dengan aturan-aturan.
Mendasari terhadap perundangan-perundangan yang ada.
Itu aja yang kita pakai dasarnya.
Soal ideologi tadi Pak juga tidak ada persoalan begitu?
Atau bagaimana dari perspektif pemerintah?

Saya belum baca secara lengkap.
ADART-nya ya.
Tapi kan begitu kita lihat di belakang itu belum kita tanda tangani.
Ya kita kan kembalikan minta untuk ditandatanganin gitu loh.
Bagaimana kemudian ini bisa menjawab kekhawatiran kekhawatiran?
Karena kan apa ya, dari kacamata publik begitu.
Bahwa rekam jejak FPI ini kan juga beberapa kita harus fair.
Ada juga yang memang memberikan kontribusi yang banyak.
Tapi juga ada hal hal yang dianggap tidak sesuai dengan norma norma atau etika begitu.
Bagaimana ini kemudian?
Apakah ini juga akan dikhawatirkan menjadi pertimbangan izin ini ilegal atau tidak ilegal?
Kalau menurut saya, kalau memang FPI ada sesuatu yang bermasalah yang terkait dengan perjuangan.
Misi dan visi perjuangan 5 tahun terakhir tolong disebutkan.
Ada nggak yang keputusan pengadilan yang menyangkut mengenai masalah sikap terjang FPI selama ini yang bertentangan dengan.
Saya kira tidak ada.
Kalau misalnya dulu ada hal-hal yang sifatnya apa namanya sempat ada clash ya.
Itu kan sudah ada proses hukum, sudah diputus dan itu sudah inkrah.
Dan itu sudah ada risiko hukumnya.
Jadi apa namanya sudah selesai.
FPI kan juga mengalami transformasi.
Setelah tahun 2009 juga kita banyak kegiatan kegiatan yang terkait dengan judicial review Mahkamah Agung.
Juga ke Mahkamah Konstitusi, jadi sudah ke legal action.
Dan yang terakhir ini agak ikut terlibat.
Dalam apa namanya urusan politik karena beranggapan bahwa ini menyangkut mengenai masalah nilai keagamaan yang harus diperjuangkan.
Misalnya dalam pilgub ataupun yang lainnya.
Oke, gimana?
Kalau saya memandangnya begini bang.
Tindakan orang per orang, baik atas nama atau tidak atas nama organisasi.
Itu tidak bisa berimplikasi terhadap organisasi.
Kecuali kemudian diputuskan berbeda oleh pengadilan.
Dalam hal ini Departemen Dalam Negeri misalnya tidak boleh mengambil inisiatif untuk mengatakan.
Organisasi Anda tidak boleh diperpanjang atau tidak bisa didaftarkan karena misalnya tindakan orang per orang.
Ya, yang melakukan kekerasan bla bla dan sebagainya gitu.
Tidak ada, makanya kan murni itu Departemen Agama, Departemen Dalam Negeri.
Kalau kita dengar tadi Pak Darno, administratif toh.
Nah, bahwa apakah organisasi ini kemudian misalnya ya di tengah jalan dia dibubarkan.
Di tengah jalan dicabut hak berorganisasinya, nanti dulu melalui proses pengadilan.
Setelah proses pengadilan baru Departemen Dalam Negeri tentu saja membuat surat.
Pernyataan apa namanya bahwa organisasi yang bersangkutan dinyatakan tidak lagi berdiri, tidak terdaftar.
Macam-macam lah mungkin istilahnya yang Pak Darno bisa disebutkan nanti gitu.
Oleh karena itu misalnya, apakah misalnya organisasi ini bertentangan dengan Pancasila atau tidak?
Bukan Departemen Dalam Negeri yang menyeleksinya gitu.
Selama administrasi secara administratif misalnya ya.
FPI mengatakan kami mengakui Pancasila ideologi negara.
Undang Undang Dasar Konstitusi Negara. Misalnya begitu ya, ya selesai.
Yang tertulis itulah acuan dari Departemen Dalam Negeri gitu.
Nah, bahwa kemudian ada, misalnya kita baca nih.
Banyak orang yang protes terhadap keberadaan FPI karena sering melakukan keresahan.
Sering mencerai beraikan masyarakat.
Menjadi polisi moral begitu bagi orang-orang.
Itu boleh, itu keresahan yang kayak begitu boleh, tapi Anda harus melalui pengadilan kalau itu.
Tidak melalui Departemen Dalam Negeri. Itu saya.
Jadi keinginan membubarkan FPI itu harus tetap melalui proses pengadilan gitu.
Sebab karena begini nih, saya jadi bertanya tanya misalnya.
Hti itu kan sebelum dibubarkan melalui perpu oleh presiden.
Dia adalah organisasi yang terdaftar di Departemen Dalam Negeri.
Seingat saya ya. Ya gitu loh kira-kira.
Karena kalau ia terdaftar di Departemen Dalam Negeri.
Kan asumsinya dia mengakui Pancasila sebagai ideologi negara.
Kan kira-kira gitu loh, Pak.
Nah, boleh jadi pertanyaan publik mungkin muncul juga tuh.
Orang sih kalau daftar ke Departemen Dalam Negeri.
Pasti dia ngakui Pancasila.
Karena itu memang persyaratan administrasi yang diwajibkan oleh negara gitu.
Kira-kira gitu ya.
Tindakannya dianggap misalnya melawan Pancasila.
Bertentangan ideologi Pancasila.
Macam macam dan seterusnya.
Nah, terkait dengan ini menurut saya.
Bukanlah ranah dari Departemen Dalam Negeri.
Terkait ini adalah memang pengadilan yang harus memeriksa.
Apakah sebuah organisasi itu berbeda antara fakta penjelasan mereka administratif.
Di Departemen Dalam Negeri dengan tindakan mereka sehari hari.
Berarti memang evaluasinya cukup.
Komprehensif sehingga kemudian bisa diputuskan.
Melalui mekanisme hukum yang berlaku ya.
Cuma keuntungannya bagi fpi kalau nggak terdaftar.
Gimana ngebubarinnya?
Nah, itu dia.
Itu pertanyaan selanjutnya.
Usai jeda, CNN Indonesia Prime News.
Oke, kita kembali ke diskusi kita malam ini.
Pak Darmo masih bersama kita malam ini, Pak?
Pak Darmo, kita ingin juga mengetahui sebenarnya bagaimana sih Pak selama ini.
Pengawasan terhadap ormas-ormas termasuk FPI ini.
Apakah memang cukup dirangkul dan kemudian kalau memang nakal tinggal dijewer begitu Pak?
Atau memang ada aturan aturan yang seharusnya ditaati atau.
Jangan-jangan memang selama ini tidak taat aturan.
Bagaimana sih Pak sebenarnya?
Ya ada, semua sudah ada ketentuan ya.
Kan di Undang-Undang Ormas sudah jelas.
Itu ada tujuan ormas, ya kan?
Ada kewajiban ormas.
Ada larangan ormas.
Ada juga sanksi-sanksi terhadap ormas.
Maka kewajiban memang pemerintah itu kan melakukan pembinaan terhadap seluruh ormas.
Yang ada di wilayah Indonesia ini.
Yang tadi saya sebutkan ada sekitar 490 ribu.
Yang tersebar di seluruh wilayah Indonesia.
Maka kita menganggap bahwa pemerintah.
Pemerintah ini menganggap bahwa ormas ini kan sesuatu yang memang punya peran juga.
Dalam kehidupan bermasyarakat, berbangsa, dan bernegara ini.
Tentunya pemerintah juga punya kewenangan untuk melakukan pembinaan.
Sehingga orang ormas ini kegiatannya itu sama kan.
Kemudian juga bisa memberikan kontribusi kepada pemerintah.
Artinya mereka juga ikut di dalam berbagai pembangunan yang dicanangkan oleh pemerintah.
Baik itu pusat maupun daerah.
Itu ada kewajiban pembinaan terhadap seluruh ormas yang ada ini.
Nah, kemudian bagaimana dengan ormas-ormas di dalam pengawasannya?
Maka kita juga melakukan kegiatan-kegiatan pengawasan.
Pengawasan ini dilakukan oleh unsur-unsur SKPD yang ada di provinsi.
Ada di kabupaten kota, khususnya oleh Kesbangpol.
Kemudian juga pengawasan oleh masyarakat itu sendiri.
Nah, kalau misalnya ada laporan dari masyarakat terhadap salah satu ormas mungkin yang melakukan pelanggaran.
Kita lihat pelanggarannya seperti apa.
Kalau menyangkut masalah tindak pidana.
Ya, kita kemudian akan kita tindak lanjuti dan teruskan kepada aparat penegak.
Hukum gitu ya.
Untuk melaksanakan proses hukum.
Kalau mereka melaksanakan pelanggaran yang mungkin masih kita bina.
Maka kita memberikan teguran secara tertulis.
Ini kan dalam rangka pembinaan ya.
Jadi kita melakukan pembinaan, kita panggil dia, kemudian kita kasih sanksi administrasi.
Yang di undang-undang itu diamanatkan bahwa sanksi administrasi itu berlaku untuk 7 hari.
Ya, kemudian kalau dia masih melakukan pelanggaran berikutnya.
Maka ada sanksi yang kedua.
Kita tidak memberikan kegiatan kegiatan yang dilakukan ormas yang bersangkutan atau menghentikan kegiatan kegiatan yang dilakukan ormas yang bersangkutan.
Nah, kalau kemudian masih melakukan pelanggaran, itulah kewenangan kementerian yang mengeluarkan izin, yang mengeluarkan izin untuk ormas yang bersangkutan.
Ini kan ada Kumham, ada Kemendagri, kemudian juga ada Kementerian Luar Negeri.
Sesuai dengan jenis ormasnya.
Nah, kalau mereka sudah dua kali melakukan pelanggaran, maka sanksi ketiga ya ormas itu kita bubarkan. Oke.
Jadi yang membubarkan bukan pengadilan, itu dulu.
Itu dulu, itu undang-undang ormas yang lama.
Tetapi kemudian undang-undang yang sudah direvisi, Undang-Undang Nomor 16 sebagai pengganti Undang-Undang Nomor 17 tahun 2013.
Ini Undang-Undang 16 tahun 2017 itu sudah mengamanatkan kepada kementerian yang mengeluarkan izin.
Atau badan hukum badan ormas.
Pemberantasan langsung mencabut dan membubarkan bagi ormas yang telah melakukan pelanggaran setelah.
Ya, setelah dilakukan pemberian sanksi administrasi dua kali berturut-turut.
Nah, ini yang dilakukan.
Jadi kalau kemudian yang mereka tidak, katakanlah mungkin ya, tidak puas dengan keputusan pemerintah, ya monggo.
Silakan itu di.
Undang-undang juga diamanatkan mereka bisa melakukan tuntutan ke pengadilan, khususnya ke Petun.
Ini mekanisme yang ada sekarang di Undang-Undang Ormas yang telah disahkan tahun
2017, yaitu Undang-Undang Nomor 16 Tahun 2011 tadi. Oke.
Jadi inilah mekanisme mekanisme yang kita lakukan.
Bang Rey, kalau begitu kita bisa menafsirkan.
Bahwa kemudian pendalaman ini memang ada besar unsur subjektivitasnya begitu.
Artinya ada masukan, menerima masukan masukan.
Ya, itu kan yang disebutkan oleh Pak Darmo tadi itu.
Nasib sebuah organisasi dalam konteks waktu.
Misalnya begini, setelah diberikan SKT setahun 2 tahun, organisasi ini dirasakan mengganggu ketertiban masyarakat.
Itu berdasarkan laporan laporan.
Tentu saja seperti disebutkan oleh Pak Darno tadi ada apa namanya.
Teguran lisan, teguran tertulis, macam macam sampai kepada pembubaran.
Tapi kalau berhubungan dengan pemberian SKT itu hal lain.
Skt ini adalah soal, maksud saya skt ini adalah soal memenuhi persyaratan administratif.
Jadi nggak ada alat ukurnya.
Kamu diprotes banyak orang nih, banyak pengaduan nih.
Jadi keluarkan SKT-nya dulu, kira-kira gitu loh pemerintah.
Setelah itu mau dievaluasi, silahkan evaluasi.
Logikanya begitu ya?
Sebab begitu SKT ini, kan kira kira begini.
Begitu skt ini berakhir per tanggal 20 Juni 2019.
Kalau kasusnya FPI.
Sejak saat itu kan mereka sebetulnya tidak lagi terdaftar di Departemen Dalam Negeri.
Bagaimana pemerintah membubarkan organisasi yang nggak terdaftar di Departemen Dalam Negeri?
Kan kira kira gitu tuh.
Tidak ada ininya ya.
Tidak ada kekuatan hukumnya sama sekali.
Makanya saya sebutkan tadi pada tingkat tertentu.
Kalau soal FPI misalnya lah ya.
Tidak mendaftarkan dirinya ke Departemen Dalam Negeri.
Mereka sih sebetulnya.
Hak berorganisasi mereka tetap harus dipenuhi negara.
Kan kira kira gitu ya.
Tapi pada tanggal yang bersamaan.
Mereka punya keleluasaan untuk melakukan aktivitas.
Katakanlah misalnya berseberangan dengan pemerintah.
Meskipun tentu saja ya.
Lazimnya di Indonesia ini.
Sebuah organisasi yang tak terdaftar di Departemen Dalam Negeri.
Juga akan mengalami berbagai kesulitan kesulitan teknis gitu ya.
Misalnya soal perizinan untuk mengadakan kegiatan.
Itu macam-macam alasan lah yang dipakai orang.
Secara politik mereka bisa lebih leluasa.
Tapi secara aktivitas.
Mungkin agak lebih sempit.
Mengkhawatirkan apa sih?
Ada apa namanya?
Kalau menurut saya sih.
Kultur kita ini kan baru merasa bahwa.
Sah kalau pemerintah.
Tanda tangan.
Gitu ya. Atau
atau tanda tangan
Jadi kita tidak terbiasa membuat organisasi yang independen.
Itu memang secara umumnya.
Apa saja termasuk lembaga lembaga seperti FPI.
P itu merasa dirinya bahwa.
Ya kalau didaftarkan Departemen Dalam Negeri.
Makanya kalau FPI mau tidak terdaftar.
Sebuah organisasi besar.
Ya kan, di seluruh Indonesia berada.
Tapi nggak terdaftar di Departemen Dalam Negeri.
Melakukan aktivitas seperti biasa.
Oke, bukan kemudian ini menjadi dasar anggapan publik.
FPI ini tidak diterbitkan SKT-nya.
Atau tidak sah di republik ini adalah bentuk.
Pembiaran atau ketakutan akan Islamophobia.
Atau itu nggak.
Ya, sangat mungkin tafsir-tafsir seperti itu muncul. Bagaimana?
Selama mereka ingin dapat SKT.
Mau tidak mau ya harus memenuhi ini.
Tidak bisa kelari juga.
Kan kalau misalnya Pak JK mengatakan asas persamaan.
Ya memang fpi juga harus memenuhi asas asas administrasi ini.
Tapi kalau FPI tidak mau memenuhinya.
Ya nasib mereka ya tidak terdaftar Departemen Dalam Negeri.
Tapi hak mereka berorganisasi harus tetap dijamin oleh negara.
Nah, itu yang saya sebutkan tadi.
Nah, cuma di kita, di kultur di kita ini.
Sebuah organisasi itu memang dirasa sempurna.
Dan sah kalau pemerintah tanda tangan.
Apa, bagaimana kemudian strategi untuk menjawab ini?
Bahwa tidak kekhawatiran kekhawatiran tadi.
Penilaian penilaian yang ada unsur subjektivitasnya.
Pendalaman ini bagaimana kemudian?
Kalau menurut saya.
Fpi tetap akan mencoba untuk melengkapi.
Karena pada waktu dulu sebelum apa namanya terdaftar.
Dan kita masih melengkapi kekurangan.
Memang betul banyak kekurangan.
Kalau misalnya kita ada kegiatan.
Ada saja pertanyaan yang sebenarnya tidak penting.
Menyangkut mengenai masalah kebebasan berserikat.
Berkumpul menyampaikan pendapat.
Mana apa namanya SK dari Kementerian Dalam Negeri.
Makanya kami kan sebagai negara yang taat hukum.
Tapi kita juga memahami bahwa kemerdekaan berserikat.
Dan berkomitmen diatur oleh undang-undang.
Tapi kan fakta di lapangan.
Apalagi di daerah kita banyak mengalami benturan.
Kalau misalnya kita tidak terdaftar secara resmi.
Jadi kita tetap menghargai.
Sebagai bentuk komitmen kepada negara.
Bahwa kita tetap akan melengkapi untuk mendaftarkan di Kementerian Dalam Negeri.
Oke, Pak Darmo, terakhir Pak.
Bagaimana kemudian bisa menyikapi ini, Pak?
Komitmen tadi sudah disampaikan.
Apa kemudian yang akan dipersiapkan oleh pemerintah?
Kalau memang ini syarat syaratnya secara administrasi ini.
Ya kita komitmen lah.
Maksudnya kan kalau yang jelas ya.
Bahwa pemerintah selalu bersikap profesional.
Kita on the track, kita mengikuti aturan.
Kita tidak keluar dari aturan aturan yang sudah ditetapkan di undang undang.
Jadi itu saja sebetulnya yang jadi masalah.
Sekali lagi tapi saya perlu menyampaikan.
Jangan kemudian hal yang kayak begini.
Yang sifatnya arbitrasi diasumsikan.
Diasumsikan bahwa ini ada unsur politik.
Ada muatan politik.
Ini kan asumsi dari orang orang tertentu kan.
Jadi ini kan bukan pernyataan apa namanya resmi dari pemerintah gitu loh.
Nah, ini hanya asumsi asumsi saja.
Ormas yang kita berlakukan.
Bukan kita berlakukan.
Itu bukan hanya ormas HTI.
Ya, banyak ormas yang kemudian kita kembalikan persyaratannya.
Karena mereka masih belum melengkapi beberapa persyaratan yang ada.
Pak, begini, sebentar ya.
Jadi ada hal yang terkait juga.
Menyangkut ini, menyangkut juga masalah persoalan hukum.
Kalau kita tidak teliti.
Memberikan surat keterangan terdaftar.
Atau kemudian kita memberikan perpanjangan SKT yang ada.
Ini salah satu contoh.
Salah satu contoh.
Ada anak buah saya.
Kaban Kesbangpol di salah satu provinsi.
Akhirnya dia masuk penjara.
Nah, makanya saya hanya berharap.
Jangan kemudian karena masalah administrasi itu.
Diasumsikan ini menyangkut masalah kegiatan.
Ada kaitannya dengan muatan-muatan politis.
Unsur polisi. Itu aja yang perlu kami sampaikan.
Oke, terima kasih Pak Darmo.
Kita berharap kemudian persyaratan tersebut.
Yang memang menjadi dasar utama untuk soal izin ini.
Dan itu tadi ya.
Suasana kebatinan ini juga tidak langsung bisa terus menerus berperang di narasi kultur.
Narasi kebiasaan atau.
Anggapan asumsi-asumsi negatif terhadap sebuah ormas.
Kalau nasihat saya penuhi aja dulu.
Yang lima itu.
Kalau yang satu kan menunggu dari Departemen Agama. Enggak, Mas.
Baru kita uji apakah memang ada motif di luar administrasi ini.
Kenapa katakan ada politik?
Karena ini sampai presiden.
Wakil presiden, menteri dalam negeri.
Berkomentar loh.
Makanya oh ini jadi politis. Gitu aja.
Diskusi kita malam ini.
Cnn Indonesia Prime News akan segera kembali dengan sejumlah informasi menarik lainnya.
Tetap bersama kami.